Di mana ini dua pemain tunggal putra Indonesia melaju ke babak perempat final nomor badminton perorangan. Anthony Sinisuka Ginting secara mengejutkan berhasil mengalahkan juara dunia BWF 2018 Kento Momota.
Dan sementara itu hasil yang cukup mengecewakan harus ditelan nomor tunggal putri.
Pasangan harapan Indonesia pada nomor ganda putri Greysia Polii Apriyani Rahayu.
Mengawali tiket Indonesia pada semifinal badminton perorangan.
Setelah bersusah payah mengalahkan pasangan Tiongkok, Tang Xinhua dan Zheng Yu.
Pohii dan Apriyani dipaksa melewati rubber set dengan skor 21.

Misaki Matsumoto dan Ayaka Takahashi dari Jepang.
Telah menanti Poli Apriani pada babak semifinal.
Pasangan andalan Indonesia pada nomor ganda campuran.
Tontowi Ahmad Liliana Nasir berhasil memulangkan wakil Hong Kong.
Dan memastikan satu tiket pada babak semifinal.
Owi Butet berhasil mengalahkan Lee Chun He Chow Hoi Wah.
Di Istora Senayan pada Sabtu petang.
Ganda campuran senior ini berhasil menyingkirkan Hong Kong.
Lewat pertandingan yang cukup ketat.
Dengan skor 21-15, 17-21, dan 21-16 dalam waktu 58 menit.
Pada semifinal, Owi Butet akan berhadapan dengan Zheng Huang dari Tiongkok.
Hasil positif dua pasangan Indonesia diikuti ganda lain.
Fajar Alfian dan Emrian Ardianto berhasil melaju ke babak perempat final.
Setelah menang mudah atas wakil Korea Kim Won Ho Seo Sung Jae.
Rian Fajar hanya membutuhkan waktu 34 menit.
Untuk memulangkan wakil negeri ginseng itu dengan skor 21-18, 21-13. Partai klasik telah menanti Rian Fajar pada perempat final kala bertemu dengan wakil Malaysia Ong Yusin Teo Iyi. The Minions juga meneruskan hasil positif ganda Indonesia setelah menundukkan pasangan Jepang Takuto Inoue Yuki Kaneko. Kevin Sanjaya dan Marcus Fernaldi harus bersusah payah mengalahkan pemain ganda Jepang itu lewat rubber set dengan skor 21.
Pada babak perempat final, ganda putra nomor satu dunia ini.
Juga akan menghadapi partai klasik.
dengan melawan utusan Malaysia, Sam Tan Wee Kiong.
Diperkirakan laga akan berjalan seru mengingat sejarah Kevin dan Sam.
Yang sempat bersitegang di India Open 2016 dan Thomas Cup 2018.
Setelah mengejutkan pecinta bulu tangkis dengan mengalahkan unggulan pertama Shiyuki,
Jonatan Christie berhasil menjaga tren positifnya pada nomor tunggal putra.
Jo berhasil melaju ke babak perempat final.
Setelah melewati laga dramatis melawan pebulu tangkis Thailand.
Jojo berhasil menang rubber set setelah menyerah 17-21 pada game pertama.
Dan bangkit dengan 21-18 dan 21-18 pada game selanjutnya.
Semangat pantang menyerah Anthony Sinisuka Ginting masih terus menyala.
Dan sukses membawanya ke babak perempat final tunggal putra.
Setelah dijungkalkan pada pertandingan beregu.
Ginting berhasil berbalik mengalahkan Kento Momota.
Yang menjadi unggulan kedua pada nomor perorangan ini.
Yang lebih mengejutkan, Ginting berhasil mengandaskan perjalanan Momota.
Dengan skor 21-18, 21-18 dalam waktu 56 menit.
Wakil Tiongkok Chen Long telah menanti Ginting pada babak perempat final.
Adapun hasil mengecewakan datang dari nomor tunggal putri.
Gregoria Mariska dan Fitriani harus mengubur mimpi mereka pada Asian Games 2018.
Keduanya kalah oleh pebulu tangkis India.
pusarlah sindu dan sainan nehwal dengan skor masing masing dua belas dua puluh satu lima belas dua puluh satu